Wali Kota Solo yang juga merupakan putra Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka,
Berpeluang untuk bisa maju di Pilpres 2024 menjadi calon wakil presiden.
MK menyatakan batas usia capres-cawapres tetap 40 tahun.
Namun menambahkan opsi syarat lain, yaitu sudah berpengalaman sebagai kepala daerah.
Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan syarat pendaftaran Capres-Cawapres.
Berusia minimal 40 tahun atau berpengalaman sebagai kepala daerah.
Baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Keputusan ini diambil pada sidang uji materi yang berlangsung di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Diketahui gugatan ini diajukan oleh mahasiswa Universitas Negeri 11 Maret.
Dan sebelumnya Mahkamah Konstitusi menolak gugatan batas usia Capres dan Cawapres.

keputusan ini diambil dari sidang uji materi yang berlangsung di gedung mahkamah konstitusi jakarta
Yang dipilih melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah. Sementara itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka tidak bersedia menanggapi keputusan Mahkamah Konstitusi terkait gugatan batas
keputusan ini diambil dari sidang uji materi yang berlangsung di gedung mahkamah konstitusi jakarta